Rabu malam, Satuan Tim Anti Bandit Polres Goa, Sulawesi Selatan.
Meringkus tersangka pelaku penjamretan ponsel milik seorang wanita.
Ketika digerebek, tersangka ternyata adik kandung korban.
Kepada polisi, korban mengaku kaget karena tidak menyangka adiknya adalah anggota sindikat penjamret.
Sementara itu, seorang ibu pemilik sepeda motor kesal.
Lantaran sepeda motor miliknya kerap digunakan untuk berbuat kejahatan.
Pelaku tindak kejahatan dibawa ke markas Polres Goa untuk dilakukan penyelidikan lebih lanjut.